Pasokan listrik memadai menjadi salah satu faktor penting dalam kelancaran momen perayaan malam Natal dan pergantian tahun.
PLN sebagai perusahaan pemasok listrik negara mengklaim telah menyediakan pasokan listrik yang cukup dan merata di seluruh daerah.
Beragam acara dilakukan untuk merayakan Natal dan Tahun Baru.
Salah satunya dengan berkumpul bersama keluarga dan teman.
Sejumlah tempat seperti pusat kota, kafe, dan restoran biasanya menjadi tempat favorit untuk merayakan momen pergantian tahun karena biasanya menggelar acara spesial.
Pasokan listrik menjadi salah satu faktor penting untuk kesuksesan perayaan Natal dan malam Tahun Baru.
Perusahaan Listrik Negara atau PLN mengklaim pihaknya telah melakukan persiapan sejak jauh-jauh hari agar pasokan listrik tidak terganggu pada perayaan Natal dan Tahun Baru.
Ditemui saat apel siaga kelistrikan pada Selasa pagi di kantor pusat PLN Jakarta.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo menyatakan Natal dan Tahun Baru akan bebas dari pemadaman listrik. Memang tadi saya juga memerintahkan bahwa seluruh maintenance dari infrastruktur ketenagalistrikan dari end to end, baik itu
Pasokan energi primernya, dari pembangkit, dari transmisi, dari distribusi, gardu induknya, dilakukan jauh-jauh hari sebelum Nataru berlangsung. Kenapa? Jangan sampai ada pemeliharaan pada saat adanya perayaan sehingga ada gangguan. Misalnya itu plant maintenance.
PLN memastikan pihaknya mampu memasok total daya listrik sebesar lebih dari 55 gigawatt selama Natal dan Tahun Baru.
Adapun tempat yang menjadi fokus sasaran operasi kesiagaan listrik PLN kali ini adalah gereja, rumah sakit, alun-alun, dan tempat-tempat yang menjadi lokasi menyambut pergantian tahun seperti kafe, restoran, dan hotel.
Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI Maulana Yusran mengatakan, Natal dan Tahun Baru ini bisa dijadikan momen kebangkitan industri perhotelan.
Mengingat selain alun-alun kota, restoran, kafe, dan hotel menjadi salah satu tempat yang ramai didatangi tamu saat pergantian tahun.
Maulana menyebut pasokan listrik menjadi hal krusial dalam operasional hotel, lantaran mulai dari perlengkapan di kamar hotel hingga perlengkapan dapur hotel menggunakan tenaga listrik.
Makin tingginya okupansi, maka pemanfaatan energi di hotel itu akan semakin meningkat.
Karena umumnya segala equipment atau peralatan di hotel itu menggunakan listrik ya.
Meski sangat bergantung pada pasokan listrik dari PLN, PHRI menyatakan bahwa hotel-hotel di Indonesia sudah mengantisipasi pemadaman listrik dengan menyediakan genset.
PLN menjamin pasokan listrik sebesar 55 GW.
Pada Natal dan Tahun Baru akan didistribusikan secara merata di seluruh Indonesia, tidak hanya berfokus di Pulau Jawa saja. Suci Bancin, Aryo Asmoro, Jakarta.